Si mamah teh meni geulis pisan.
Anu kieu ini nu dahsyat mah euy.
ABG labil tidak jelas.
Kenapa pikiran saya jadi ngaco begini ya?
Walaupun sudah ber.
Boy nanggepin gak ya tantangannya Roger?
Ntar ya, ada telepon lagi.
Boy, aku masih kepikiran deh.
Kalau menurut aku ya.
Saran aku mendingan kamu gak usah ladenin mereka.
Seandainya di jalan kamu ketemu.
Sama mereka sekalipun.
Jangan sampai kamu ribut sama mereka.
Yaudah, sekarang kamu lagi di mana?

Oh, aku pikir di rumah.

Terus kamu lagi ngapain di sana?
Ya nggak ada apa-apa sih.
Cuman aku diajakin sama nyokap aja ketemuan di sini.
Oh, yaudah deh kalau kayak gitu.
Duh, gue gak sempet bilang lagi.
Kalau gue lagi sama Clara.
Apa emang gak perlu kali ya?
Gue kasih tahu ke Reva.
Toh gue juga ketemunya cuma kebetulan.

Kalau enggak, Boy bakalan cemburu dan kecewa banget sama lo.
Pas saat itu gue masuk lagi ke hatinya Boy.
Saya udah kasih jalan duluan ya.
Ah, gimana?
Yang masuk duluan saya.
Waduh, ampun deh.
My God.
Papinya Adriana.
Itu kan Adriana.
Iya, sorry saya nggak tahu.
Ini kesempatan buat Mas marahin dia.
Mas, sudahlah, Mas.
Gak usah marah-marah udah.
Tutup aja kacanya, Mas.
Udah kita pergi aja.
Mas, udah aku mohon, Mas.
Udah gak perlu marah-marah.
Aku mohon mendingan sekarang kita pergi aja, Mas.
Sekarang kita pergi aja.
Sewot banget sih.
Mungkin Adriana udah ceritain.
Tentang masalah dia sama saya.
Oke, nggak masalah.
Emangnya siapa dia?
Saya pikir apa salahnya kalau sekarang saya minta perlindungan sama Akang Abah.
Takutnya si Joni itu ya macem macem sama saya.
Niatnya punya niat jelek gitu, Abah.
Ulah, jangan.
Kalau minta perlindungan mah jangan sama saya.
Minta perlindungan sama Gusti Allah.
Makasih udah diingetin ya, Akang Abah.
Ya boleh, tapi naik mobilnya jangan berduaan ya, Bu ya.
Kita harus menghindari fitnah, Bu.
Berhubung kita juga bukan muhrim.
Kita ajak siapalah bertiga.
Siapa saja aja Bu, tidak apa-apa.
Kalau gitu saya ajak asisten saya Nadia ya.
Kamu ikut ya nemenin ke rumahnya Pak Joni.
Enggak, Bu, Nadia gak mau ikut, Nadia takut.
Pak Joni itu kan udah jutek, galak lagi orangnya.
Jangan takut, Neng.
Kalau aliennya galak.
Abah bisa lebih galak lagi.
Abah mah segala jenis maung bisa ditunduk sama Abah.
Simanya lebih besar.
ambil tas kamu
ini sebentar ya
tidak ada yang ketinggalan
enggak sudah semua
Astagfirullahaladzim. Kenapa pikiran saya jadi ngaco begini ya?
Aduh, si Akang Abah, walaupun sudah berumur tapi masih gagah ya.
Duduk sayang, Papi mau ngomong sesuatu sama kamu.
Gini sayang, Papi tahu sebentar lagi kamu mau ikut ujian negara dan Papi ingin kamu masuk universitas terbaik di Indonesia.
Karena itu Papi sudah menemukan guru private les yang akan mengajarkan kamu mata pelajaran IPA.
Pi, kayak menurut Reva itu gak perlu deh. Soalnya kan Reva juga udah ikut bimbel.
Nah, kalau misalnya Reva ikut les private juga, ntar Reva takutnya bentrok, Pi. Mendingan gak usah, gak apa, satu aja.
Ya enggak lah sayang.
Bimbel itu kan pulang.
Sekolah. Sementara kalau ini setelah pada maghrib. Jadi kamu udah ada di rumah.
Benar sayang, apa yang dikatakan papi kamu itu benar banget. Karena papi kamu udah menemukan guru private yang di rumah itu yang baik banget dan pintar banget. Itu yang paling penting, pintar banget.
Sayang, yang namanya ilmu itu tidak berat dibawa ke mana-mana dan sampai kapan pun pasti dibutuhkan.
Yaudah deh, Pi. Tapi Reva lakuin ini demi papi dan mama Adriana juga loh.
Demi kamu juga dong. Itu baru namanya anak papi.
Yaudah Pi, kayaknya Reva mau istirahat dulu ya, Pi.
Ih, kenapa sih harus banyak banget belajarnya? Kan udah bimbel, udah cukup dong.
Mas ganti baju dulu ya.
Mas B sama Reva gak ada, gue harus buru-buru minta maaf sama Tante Rempong.
Tadi Mas B jutek banget sama Tante Rempong.
Nekat banget sih masih.
Ah, gak penting banget.
Kok gak diangkat sih?
Kayaknya gue harus WA aja deh.
Adriana minta maaf banget ya.
Papi aku jadi jutek ya.
Sama tante. Tante jangan marah ya.
Ini mah kelihatannya dia masih.
Udah deh, lupakan.
Si Boy deh, please deh.
Apa yang harus